Presiden Joko Widodo menilai Indonesia memiliki potensi untuk menjadi basis produksi kendaraan listrik dunia.
Salah satu komponen penting dalam industri kendaraan listrik adalah baterai listrik sebagai sumber daya utama kendaraan.
Selama ini baterai kendaraan listrik belum diproduksi di Indonesia.
Rabu pagi pemerintah meresmikan industri baterai listrik terintegrasi di kawasan industri terpadu Batang, Jawa Tengah.
Sebagai negara dengan cadangan nikel terbesar di dunia, Indonesia ini kita harapkan akan menjadi produsen utama produk-produk barang yang berbasis nikel.
Ini keinginan kita sejak lama kenapa kita stop nikel adalah ke situ.
Upaya membangun industri baterai kendaraan listrik dilakukan antara lain dengan menarik investor asal Korea Selatan yang tergabung dalam konsorsium LG.
Investasi dalam bentuk modal, konsorsium asal negeri ginseng ini memiliki teknologi yang dibutuhkan untuk mengembangkan industri kendaraan listrik secara keseluruhan.
menurut menteri investasi sekaligus kepala badan koordinasi penanaman modal atau bkpm bahlil lahadalia
을 실현하기 위해 바탕 산업단지 약 275헥타르에 정부의 도움을 받아 LG 컨소시엄의 세계 최신 기술을 적용할 예정입니다. Menurut Menteri Investasi sekaligus
Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal atau BKPM Bahlil Lahadalia, selain menjadi bagian penting dalam ekosistem kendaraan listrik, pembangunan industri baterai kendaraan listrik juga dapat
Mendorong penyerapan tenaga kerja yang besar.
Dampak ekonominya setiap tahun, Bapak Presiden, sebesar 5,6 billion US dollar.
Dari total investasi 9,8 billion dengan total lapangan pekerjaan.
Kurang lebih sekitar 20.000 lapangan pekerjaan khusus untuk pabrik baterai mobil.
Bukan untuk kawasan ini, Bapak Presiden.
Nantinya kerjasama antara pemerintah dan investor akan bersifat dari hulu hingga hilir.
Proses penambangan nikel akan dilakukan di Maluku Utara.
Industri pemurnian, prekursor dan katoda di kawasan industri terpadu Batang, Jawa Tengah.
Pabrik baterai listrik di Karawang, dan pabrik mobil listrik di Cikarang, Jawa Barat. Diego Basro, Kuncoro, Jakarta.